Dan informasi dari Kementerian Luar Negeri Indonesia, ada seorang warga negara Indonesia yang menjadi korban luka akibat bom di Bandara Zaventem.
Ia saat itu berada di bandara bersama dengan dua anaknya menunggu penerbangan untuk berlibur ke Indonesia.
Dan akibat ledakan ini ketiganya terluka.
Dan kini dirawat intensif di ICU Rumah Sakit University Hospital Leuven UHL.
Dan kami akan perbarui terus perkembangan korban serangan bom di Belgia ini.
Dan kini kita sudah terhubung dengan Margareta Wenge, WNI yang bermukim di Brussel, Belgia.
Selamat pagi waktu Brussel, Ibu Rita.
Selamat pagi, Mas. Ya.
Ibu Rita, setelah ledakan kemarin, bagaimana situasi kota Anda hari ini?
Situasi kota di daerah saya hari ini sangat sepi.
Dan juga sedikit mencekam ya karena anak-anak begitu.
Keluar karena ledakan bom terjadi dua kali.
Karena tempat kami sangat dekat dengan kejadian.
Jadi anak-anak saya begitu sedikit takut gitu.
Sepi dan mencekam, bahkan anak-anak pun juga takut untuk keluar di tempat-tempat keramaian begitu.
Nah, saat kemarin ada ledakan, bisa Anda sampaikan Anda ada di mana saat itu?
Dan apa yang Anda lihat serta Anda alami?
Ya, waktu ledakan.
Posisi kalau pas saat jam 8 itu kami saat di rumah siap-siap untuk berangkat ke sekolah.
Itu kami belum mengetahui keadaan bahwa ada kejadian.
Setelah anak-anak sudah masuk dan gerbang sekolah ditutup, baru kami melihat polisi begitu ramai dengan ambulans melewati daerah rumah saya.
Itu begitu ramai dan tidak berhenti.
Dan kami baru membuka di TV bahwa sudah terdengar kejadian ledakan di Zaventem.
Kami sedang memantau.
Untuk melihat keadaan, tahu-tahu jam 9 lewat 11 terjadi peledakan di Melbourne.
Jadi itu daerah kami karena daerah ramai dan daerah Rue de Palace, daerah Jalan Kerajaan.
Jadi begitu dijaga ketat sama polisi dan tentara. Mereka dengan helikopter begitu ramai.
Jadi sangat menakutkan seperti kita mau perang hari itu.
Ibu Rita, saat kejadian seberapa jauh lokasi Anda?
Dengan tempat ledakan terjadi?
Kalau dari rumah ke Zaventem sekitar 13 km.
21 menit. Kalau dari rumah ke Malbek sekitar 9 menit, sekitar 3 km dari tempat kejadian.
Baik, terima kasih Ibu Margareta Wenge WNI di Brussel, Belgia.
Pastikan Anda dan juga keluarga tetap dalam kondisi selalu waspada di sana.
Terima kasih telah bergabung bersama kami di CNN Indonesia Live.